Ya, saya nggak ngapa-ngapa. Rupa-rupanya ini ada bakteri penyakit yang menular. Harus.
Diperiksa. Kalau tidak diperiksa berbahaya. Tenang.
Apa-apaan sih nih?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Fatime, kok tahu, Pak? Enggak, nanya-nanya di depan.
Tadi ini nganterin si Sidik. Setiap hari nanyain Bang Mama terus. Dia kangen kali.
Makanya dianterin kemari. Bu Halimeh, Siti pengen ketemu Bang Mamat. Bang Mamat.
Mana sih? Ada, Dik, ada di dalam. Sebentar.
Yaudah kita pulang, Dik. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Mak banyak jahitan di rumah.
Jadi ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu, Sidik belum ketemu Bang Mamat. Ntar dulu. Bendok agak kenal.
Juga nih. Ngapa? Udah dengar berita belum? Dari pagi gua di sini berita radio apa TV?
Wong berita kok radio. Kabar berita. Ih, maksud lu apa sih? Gua gak ngerti lu ngomong. Bang Mamat.
Ngapa Mamat? Bang Mamat edan, Bang Jantuk. Gila. Eh buset, sembarangan aja lu. Lu mau nyobain gua? Eh buset, gua dikata gila.
Lu ngatain gua kan maksudnya? Wah, kok bingung kita wong iki. Lalu kata gua gila, ngapa maksudnya? Bang Mamat yang
Medan, Bang Jantuk. Apa ya? Nggak tahu. Sekarang di mana dia? Di rumah sakit. Wah, iki dikandani kok angel toh.
Malah di rumah sakit edan. Angel. Di rumah sakit Angel ya? Di rumah sakit Angel. Ya di rumah sakit tok, nggak pakai.
Angel. Gua nggak tapi cocok ngomong sama lu. Iya dah, kalau gitu ntar gua ke sono. Heeh.
Alamatnya di mana alamatnya? Sama Mbak Halimah. Ya udah, ntar gua ke sono. Ya. Nanti nengokin ya.
Ya nggak pakai nengok, gua datang. Kalau nengok bang begitu doang kan nengok tuh. Bacok juga lu.
Tuh, Bang. Ayo juga bilang cepetan.
hai namanya bang mau sih mamat bawa pulang
Emangnya Bang mau si Mamat kabur? Yang gue pengen si Mamat cepat waras.
Kan anak gue juga, Nur. Ya makanya cepetan dong dia keluarin dari sono. Iya, masa mesti sekarang juga?
Sih gua ke sana. Ini kan udah malam. Siang malam saya pikirin si Mamat. Abang si anteng-anteng aja.
Gara-gara lu juga, Jos. Saya cuma nyampein amanat doang, Be. Ya, tapi jangan di depan dia.
Makasih ya, Pak ya. Mau buru-buru toh, Pak? Udah malam nih, permisi. Monggo, monggo.
Dah, si kodok datang.
Itu muka mendung begitu? Masya Allah, ditekuk aja udah kayak dompet tanggung bulan. Kenapa? Ada apa?
Hah? Moncos jangan diganggu. Emangnya kenapa? Dari siang dia udah sibuk, pusing, nyariin jodoh si Beken. Kambing. Benar begitu, Cos? Diam lo.
Kayak nyamuk, Po, disemprot. Habis? Habis domelin.
Serba saleh, begini saleh, begitu saleh, ngomong ini saleh, ngomong itu saleh. Aduh, cepok jadi serba.
Pok. Eh, Cos, kita ini manusia, Cos. Enggak luput dari
Kesalahan, dari dosa, dari cobaan. Masya Allah, Cos. Itu muka jangan lu tekuk begitu aja. Ujung-ujungannya.
Itu jauh dari.
Ki. Betul, Bang Moncos. Udah deh kalau gitu gue bikinin kopi dulu deh. Kalau cemberut terus mana ada.
Aja yang mau deketin. Jadi Mumun nggak mau deketin Bang Moncos. Iya, abisnya Bang Moncos begitu sih. Ya, percuma aja.
Dong, Mun. Bang Moncos tiap dapat gaji dari Bang Mamat, Bang Moncos kumpulin. Alah, ngerayu.
Piye? Diam lo. Ku campur aja lo. Ya kok campur toh? Apa maksud lo? Lah maksudmu apa? Maksud lo apa?
Lo maksudmu apa? Lu nggak tahu kalau si Mumun pacar gue? Lo lah aku suka kok. Eh, Polo, kalau lu mau sama
Mumun, lu mesti langkain dulu mayat gua, tahu nggak? Lo boleh. Oke, jadi. Lo boleh. Awas, jangan pisahin. Wong aku juga suka kok. Awas lu. Ayo ngopo? Jangan pisahin. Kirain aku takut. Ayo, Mun.
Masya Allah, Masya Allah. Biarin, Pok, biarin, Pok. Jangan pisahin, Pok. Pegangan, Pok, pegangan. Ada apa ini? Biarin, Pok. Lepas, lepas. Enak aja anak gue. Jangan pisahin.
Jangan dipegangin aja. Pesan, pegang.
Ade apa sih ribut-ribut? Gue sih heran. Segala pepesan kosong diributin. Lah itu.
Moncos. Wong aku naksir si Mumun kok nggak boleh. Ya lu nggak tahu kok di pacar gue. Ayo, biarin. Udah.
Udah, Masya Allah. Emang lu pade kagak tahu apa? Si Mumun tuh banyak yang demenin.
Si Mumun tuh banyak yang suka. Tapi kalau urusan jodoh, urusan Allah.
hai hai hai
Oke ini. Iya. KTP ada ndak?
Harus ada KTP.
Kalau tidak ada KTP tidak boleh masuk.
Rupa-rupanya ini ada bakteri penyakit yang menular.
Kalau tidak diperiksa berbahaya.
Kamu belum bayar telepon ya?
Nyari Bang Mamat ada apa?
Katanya dia sakit.
Inian semangka.
Kentongan segalang dibawa ke sini.
Wah, nggak kena dah, nggak kena.
Jangan ganggu-ganggu orang.
Iya ini ah.
Bisa ini ah.
Mau ke kamar Bang Mamat di mana ya?
Najis banget gue punya.
Eh, enggak.